Terima kasih Anda masih bersama kami.
Satu tahun bertugas di Darfur, Sudan.
Pasukan Garuda yang tergabung dalam Satgas Indobat 2.
Tidak hanya menjalankan tugas misi perdamaian.
Di sela tugas utamanya,
Anggota pasukan juga melakukan aksi sosial.
Sebagai sarana diplomasi dengan warga yang tengah berkonflik.
Salah satu aksi sosial yang dilakukan adalah
Pemberian bantuan kepada siswa sekolah.
Serta pembangunan masjid di desa Al Riyadh.
Satgas pimpinan Letkol Infantri Pambudi Arinto.
Ini membagikan 350 eksemplar Al-Quran.
Paket buku dan alat tulis.
Pakaian serta tikar dan bahan bangunan untuk Masjid An-Nur.
Pemerintah Sudan mengatakan kebahagiaannya.
Atas kepedulian kontingen Garuda kepada warganya.
Selama ini keterbatasan yang dimiliki sekolah.
Membuat para siswa kesulitan untuk belajar.
Kini mereka lebih bersemangat untuk belajar dan menghafal Al-Quran.
Kegiatan diplomasi ini sangat penting dilakukan pasukan Garuda.
Untuk merebut hati rakyat Sudan.
Yang bertahun-tahun telah dilanda konflik.